Iya, tapi terpaksa kita kembaliin lagi gara-gara disuruh sama Kang Murad.
Kenapa ya waktu itu Kang Murad tahu kita nyuri gerobak?
Sekarang kita todong jangan.
Masalah kita belum selesai.
Anggap aja selesai.
Dan aku sifatku, dan aku hilafku, dan aku cintaku, dan aku rinduku.
Ku tanya malam, dapatkah kau lihat ya perbedaan?
Yang tak terungkapkan, tapi mengapa.
Kau tak berubah.
Ada.
Kamu.
Gak perlu tahu. Gak usah ikut campur urusan orang.
Kamu kan nyuruh aku jualan koran.
Aku mau cari informasi.
Kalau mau jualan koran, ambil korannya di mana?
Yaudah, besok aku bawain kerudungnya satu kodi.
Buat nyoba dulu aja.
Kalau jalan nanti aku tambah.
Aku pergi dulu ya.
Kamu gak pulang juga?
Aku mau nunggu teman.
Kalau gitu aku duluan.
Kerudungnya aku bawa.
Saya perlu pinjaman uang.
Mariani sudah bilang.
Bisa ke rumah saya?
Ku tanya malam, dapatkah kau lihat ya perbedaan?
Yang tak terungkapkan. Tapi mengapa kau tak berubah?
Ada apa denganmu? Oh.
Tanya.
Saya mau nelpon, tapi pulsanya habis.
Aku telepon Yanti dulu.

Kelamaan, pulang.
Aja ya. Ya udah kalau gitu.

Waalaikumsalam. Yanti masih jauh.
Angkotnya lama, terus aku udah kelamaan di sini.
Jadi mau pulang aja.
Masa aku baru datang udah mau pulang?
Yanti juga gak jadi ke sini.
Yaudah, kalau mau minum pesen aja.
Kamu yang bayarin ya.
Ngambil korannya di mana?
Akang mau jualan koran juga?
Dekat Cikapundung.
Sampai gak pernah lihat.
Pagi, Kang, jam 4.
Gak bisa jam 7?
Jam segitu mah sudah habis, Kang.
Kalau ke sana jam segitu.
Jam berapa bangunnya?
Terserah Akang aja, masa saya yang ngatur.
Terima kasih buat infonya.
Kamu gak pesen minum lagi?
Terima kasih udah neraktir aku.
Kalau mau duluan.
Ada apa, Pak?
Nanti saya bantu cari.
Saya janji sama bapaknya mau bantu cari Acung lagi.
Yaudah kamu cari.
Mentang-mentang saya masih pengangguran.
Maaf, saya gak ada maksud buat nyinggung kamu.
Tapi emang begitu kan?
Aku mau nyari Acung dulu.
Itu orang stres yang dulu pernah kita todong bukan?
Dia lagi apa ya?
Kamu lihatnya dia lagi apa?
Daripada sedih, mending nemenin aku nyopet.
Om Ubed.
Baru jualan lagi.
Belum banyak langganan yang tahu.
Kalau 10.000.
Biar nggak jajan minum.
Gak mau ah.
Terima kasih, Om Ubed.
Kenapa? Kita sering lihat anak-anak itu.
Mungkin mereka tinggal di sekitar sini.
Terus kita juga wilayah operasinya juga cuma di sekitar sini.
Anak kecil mah nggak punya uang.
Paling cuma buat jajan.
Kita ambil aja sepedanya.
Kan kita udah pernah nyoba, tapi nggak berhasil.
Lain kali aja, udah jauh.
Panggil aja Asep.
Itu tukang cilok yang pernah kita todong bukan?
Iya, tapi nggak jadi.
Gak punya duit.
Yang gerobaknya pernah kita curi.
Iya, tapi terpaksa kita kembaliin lagi.
Gara gara disuruh sama Kang Murad.
Waktu itu Kang Murad tahu kita nyuri gerobak.
Sekarang kita todong jangan.
Menurut kamu gimana?
Enggak 2 juta aja.
Mau pinjam berapa?
Saya kan udah tahu rumahnya.
Sehari 10.000.
Sampai lunas sama bunganya.
Bisa seminggu sekali aja.
Kan enakan tiap hari.
Nanti Kang Asep setiap hari ke sini.
Nanti setiap hari ke sini.
Gimana penghasilan hari ini?
Dia tukang todong, saya temannya.
Yang beli cuma sedikit.
Saya baru beres cuti.
Belum banyak yang tahu.
Kalau saya sudah jualan lagi.
Dijual juga nggak ada harganya.
Mending nodong yang lainnya aja.
Yang uangnya banyak.
Yang HP-nya bagus.
Menurut pendapat saya, dia itu betul.
Kita cari aja yang lain.
Saya nggak jadi nodongnya.
Katanya udah pisah sama suami.
Katanya anak dua.
Udah lama pisah sama suami?
3 tahun lebih.
Nggak tahu, nggak saya hitungin.
3 tahun lebih itu lama.
Nggak ada rencana buat punya suami lagi?
Enggak apa belum?
Berarti kemungkinan nanti bakal ada rencana.
Senyum itu kan ibadah.
Kang Asep lagi ibadah.
Asep aja biar akrab.
Iya, lagi ibadah.
Enggak juga sih.
Udah pinter.
Itu mah apa?
Ini mah buku notes.
Pakai perasaan aja.
Ini mah buku catatan pengambilan barang.
Si teteh tadi kayaknya jualan kerudung.
Ini mah gak ada harganya buat kita.
Tapi pasti penting buat si Teteh tadi.
Siapa tahu kapan-kapan ketemu lagi.
Biar aku kembaliin aja ke si Teteh.
Harusnya kita nggak kasihan.
Kan dia bilang penghasilannya minim.
Minim itu berapa?
Anggap aja 20 ribu.
Kita berdua bisa beli bakso cuanki.
Kita bisa beli minum juga.
Kalau mau beli minum.
Besok uangnya saya kirim.
Gak bisa ditransfer aja.
Nanti di SMS aja nomornya.
Terima kasih sebelumnya.